Tim SAR gabungan berhasil mengevakuasi dua lansia korban banjir lahar hujan yang terisolasi di Pondok Ladang.
Karena akses jalan terputus diterjang banjir lahar hujan.
Kamis malam, evakuasi pasangan suami istri lanjut usia berlangsung dramatis.
Korban yang satu minggu terisolasi di Pondok Ladang karena akses jalan terputus.
Dievakuasi tim SAR gabungan dengan menyeberangi arus sungai yang deras.
Satu di antaranya bahkan harus dievakuasi menggunakan tandu karena dalam kondisi sakit.
Usai dievakuasi, pasangan lansia warga keduanya langsung dibawa pihak keluarga rumah di Nagari.
Pagarahyung, Kabupaten Tanah Datar.
Menuju rumah beliau, jembatannya putus, sehingga tidak bisa melakukan akses menuju ke.
Alhamdulillah korban berhasil kita evakuasi kedua-duanya dalam keadaan selamat dengan menggunakan teknik evakuasi highland.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana bersama dengan Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi.
Gelar pantauan udara di kawasan sekitar Gunung Marapi, Sumatera Barat.
Selain melihat material yang masih tertahan di area lereng,
Juga memantau aliran lahar di area Gunung Marapi.
Infrastruktur cek dam anti kebencanaan disiapkan agar peristiwa serupa tidak terulang.
Pihak BNPB dengan kementerian terkait akan membangun sejumlah rambu peringatan bencana.
Kalau berdasarkan pengamatan hari ini, kita masih melihat sistem sungai utama yang kemarin.
Berdampak di masyarakat di 4 kabupaten ini.
Jadi masih tetap kita memantau yang usulan 6 lokasi, 6 titik cek dam kemarin.
Apakah di atas itu nantinya bisa kita bangun cek dam cek dam sehingga nanti yang material juga tertahan.
Debit air yang turun ke bawah pun itu kecepatan alirannya sudah tidak terlalu destruktif.
Pemerintah Kabupaten Tanah Datar berencana merelokasi 300 kepala keluarga.
Korban banjir lahar hujan Gunung Marapi di Sumatera Barat untuk mengurangi dampak resiko bencana.
Relokasi 300 kepala keluarga akan dilakukan sesuai kesepakatan dengan tokoh adat yang mewakili korban terdampak.
Korban yang direlokasi adalah warga yang rumahnya rusak berat serta berlokasi di dekat sungai.
Ya, ini yang kami akan mengumpulkan. Yang pertama,

Apakah kita sudah punya data, Pak, berapa yang rumah yang harus direlokasi?
Tidak harus relokasi yang kita tempatkan, tapi kalau ada tanah kaumnya yang ada di situ, itu kan juga bisa kita.
Berarti tidak harus terpusat ya Pak? Oh, tidak.
Sementara itu, Saudara, Menteri Sosial Tri Rismaharini mengunjungi posko pengungsian korban lahar hujan Marapi di Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat.
Mensos Risma meminta pengungsi yang tinggal dekat bantaran sungai di bangunan Masjid Ubudiah untuk direlokasi.
Dan Pemda setempat diminta menyiapkan tempat pengungsian sementara bagi korban bencana sebelum menentukan tempat relokasi.
Pertama harus memindah pengungsian yang ada di jalur lahar dingin karena kita tidak tahu kondisi cuaca ini.
Itu sian untuk waktu yang sedang dan terutama yang kondisi rumah-rumahnya hancur, itu kondisi waktu jangka menengah maupun jangka panjang.